Selama ajang Asian Para Games 2018 digelar, layanan bus Transjakarta akan digratiskan.
Hal ini dilakukan untuk mendorong warga yang ingin menyaksikan pertandingan untuk beralih dari kendaraan pribadi ke kendaraan umum.
Pertandingan bagi atlet penyandang disabilitas terbesar se-Asia, Asian Para Games 2018 akan dimulai pada tanggal 6 Oktober mendatang.
Selama pertandingan berlangsung hingga tanggal 13 Oktober, PT Transjakarta akan menggratiskan seluruh layanan bus Transjakarta pada akhir pekan.
Layanan bus gratis berlaku di semua koridor Transjakarta.
Dengan layanan gratis, warga yang ingin menonton pertandingan diharapkan dapat terdorong untuk beralih dari kendaraan pribadi ke kendaraan umum.
Tujuannya supaya masyarakat yang ingin menonton, menyaksikan pertandingan di Asian Para Games ini.
Dan kami berharap dengan dukungan ini, maka nanti kesuksesan Asian Para Games ya itu bisa lebih terasa dengan semarak penonton yang hadir.
Layanan gratis bus Transjakarta ditanggapi positif oleh para pengguna.
Hal ini turut terlihat dari jumlah penumpang bus gratis saat Asian Games Agustus lalu.
Jumlah penumpang di akhir pekan mencapai 700 ribu orang per hari, naik hingga 15%
Ya tentu bagi masyarakat pengguna busway ya ikut berterima kasih kepada pemerintah digratiskan selama Para Games gitu ya.
Tentu tujuannya bukan untuk gratis saja, tapi suruh nonton gitu ya.
Ya bagus sih kalau gratis.
Bagusnya apanya?
Ya jadi kan setiap orang kan nggak harus mikir-mikir lagi kalau mau masuk gitu, kalau udah gratis ada kesempatan.
Games juga dijadikan wadah promosi layanan gratis bus Transjakarta bagi para penumpang disabilitas.
Sesuai dengan arahan gubernur, penumpang disabilitas dapat menggunakan layanan bus Transjakarta gratis sepanjang tahun.
Mumtazah Chatradiningrat, Jakarta.